Pemirsa, Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM menyampaikan laporan dari rekomendasi hasil penyelidikan kasus pembunuhan Brigadir Yosua di rumah Irjen Ferdy Sambo kepada kepolisian hari ini.
Adapun tiga poin kesimpulan rekomendasi dari Komnas HAM yaitu pertama, aksi penembakan yang menewaskan Brigadir Yosua masuk dalam kategori extra judicial killing atau pembunuhan di luar proses hukum.
Ini sesuai dengan pasal 340 tentang pembunuhan berencana.
Isu mengenai extrajudicial killing ini nanti akan dibicarakan dengan Polri, terutama ketika pelaku adalah pihak kepolisian sendiri.
Kedua, Komnas HAM memutuskan tidak ada unsur penganiayaan sebelum Brigadir Yosua meninggal dunia.
Dan poin ketiga adalah apa adanya upaya menghalangi proses hukum pengungkapan kasus tewasnya Brigadir Yosua atau obstruction of justice.
Obstruction of justice dianggap penting dalam konteks HAM karena dapat membuat seseorang berpotensi mendapat ketidakadilan.
Dalam proses hukum.
Tanggal 8 Juli tahun 2002 di rumah dinas nomor 46 terdapat peristiwa penembakan Brigadir J dengan beberapa versi berdasarkan keterangan para pihak yang harus dibuktikan dengan proses di proses pengadilan.
Jadi ini sebenarnya ada beberapa versi ya, siapa yang nembak duluan atau siapa yang nembak.
Nah, ini ada beberapa versi yang nanti biarkan proses pengadilan yang akan mengujinya.
Kita menghormati proses penegakan hukum dan kita semuanya harus menunggu apa yang akan diyakini oleh hakim dan diputuskan siapa yang bersalah, siapa yang nembak duluan dan lain sebagainya.